Keponakan Setia Novanto yang merupakan Direktur PT Murakabi Sejahtera Irvanto Hendra Pambudi disebut.
Meminjam rekening bank luar negeri pihak swasta untuk mentransfer dan menukar uang dolar Amerika.
Senilai 2,6 juta dolar Amerika Serikat.
Fakta tersebut terungkap dalam lanjutan sidang kasus dugaan korupsi KTP elektronik dengan terdakwa Setya Novanto.
Sidang dengan agenda mendengarkan keterangan saksi digelar pada Kamis pagi.
Empat saksi dari pihak swasta dihadirkan, yakni Muda Ihsan Harahap, Yuli Ira, Rizwan, dan Nunui Kurniati.
Rizwan alias Iwan Warawa merupakan manajer pemasaran perusahaan penukaran valuta asing Inti Valuta Sukses.
Mengungkapkan pada awal tahun 2012 dirinya dihubungi oleh keponakan Setya Novanto, Irvanto Hendra Pambudi.
Irfan disebut meminta Rizwan untuk menukar uang dolar milik Irvanto di luar negeri.
Riswan pun meminta tolong rekannya yang juga merupakan
Saksi Yuli Ira untuk menggunakan rekening bank luar negeri milik temannya sebagai rekening tujuan transfer dolar milik Irvanto.
Setelah transfer berhasil, Rizwan menyerahkan uang sebesar 2,6 juta dolar Amerika secara tunai itu kepada Irvanto di kota Jakarta.
Atas jasa perusahaan Rizwan, Irvanto membayar uang jasa Rp100 per dolar Amerika yang hasilnya dibagi dua dengan saksi Yuli Ira.
rizwan juga menerima uang dolar milik irfanto di luar negeri milik irfanto